Ada yang bisa saya bantu, Pak Sain?
Bu Yola sedang sibuk?
Biasa, Pak, lagi ngajarin anak anak memakai komputer.
Ada buku yang mau dicari, Pak Sain?
Pak Mulyadi ke mana ya?
Kok sampai sekarang belum masuk-masuk juga?
Surat izin sakitnya juga nggak ada.
Kalau soal itu saya kurang tahu.
Pak Mulyadi sudah melanggar disiplin kerja.
Saya akan keluarkan surat SP1 untuk dia.
Kamu kenapa kusut gitu, Sob?
Waalaikumsalam, bro.
Bro, ada waktu kosong nggak hari ini?
Ke mana sih bro? Jalan-jalan terus.
Emang sejak kapan bro saya teh demen baca?
Bukan buat baca, buat ngobrol sama Bu Yola.
Siapa tahu Bu Yola mau saya ajak makan-makan.
Aduh bro, punten pisan, maaf bener bro.
Kalau hari ini teh saya nggak bisa, bro.
Kenapa, bro? Sibuk?
Bukan, bro, mau bantuin cari Dedeh.
Oh, Dedeh belum ketemu?
Iya, belum bro. Saya teh kasihan sama Maeros.
Bro, saya jalan dulunya, bro nya.
Ntar telepon-teleponan lagi.
Ya bro, assalamualaikum.
Kang Dadang pijitin atuh, Kang Dadang.
Saya ini RT, bukan tukang pijat.
Ya maaf tukang dadang.
Kenapa sih, Doi?
Pegel, Kang Dadang.
Ini habis nyuci pakai kaki, Kang Dadang.
Insya Allah Dedeh pasti pulang.
Mak takut gimana kalau Dede nggak pulang ya?
Dede pasti pulang, Mak.
Dedeh itu anak baik.
Selama ini dia selalu mengabdi sama emak.
Ngurusin emak dengan penuh kasih sayang.
Kenapa dari kemarin-kemarin emak cuma merhatiin cuy?
Dia bukan siapa-siapa.
Mana Dede yang cucu emak?
Emak teh yang sabar.
Dede pasti pulang.
Kalau nggak ada Dede, mana?
Nggak ada yang bantu.
Nggak ada yang bantu nyuci.
Nggak ada yang bantu setrika.
Nggak ada yang bantu masak.
Mak tenang aja.
Pokoknya Yoyoh, Cucu, Mas Suha sama Ceu Ida bakalan bantuin emak ya.
Cuk, ayo bantu beberes.
Iya, Mak. Ida nyapu halaman.
Mak, bangun, Mak.
Cu? Cari di kamar.
Ini teh gimana?
Kamu telepon Sobri sekarang juga, suruh ke sini.
Punten, Kang, tambahin airnya.
Mau sekalian mau kopi apa teh?
Oh, nggak usah, air putih aja.
Ke Cidahu ya sekarang mah.
Makasih ya, Ju.
Ya Allah, tas.
Itu dipakai untuk membesarkan huruf.
Kalau ini tanda seru, kemudian ini tanda pagar.
Yang ini persen, jadi kalau mau pencet yang ini harus pencet shift dulu, baru pencet ini.
Eh, Pak Sain.
Bu Yola, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Pak Sain.
Silahkan duduk, Pak.
Silahkan duduk, Pak.
Makasih, Bu Yola.
Ada yang bisa saya bantu, Pak Sain?
Bu Yola sedang sibuk?
Biasa, Pak, lagi ngajarin anak anak memakai komputer.
Ada buku yang mau dicari, Pak Sain?
Saya jadi bingung.